Tapi informasinya per tanggal 20, menurut instruksi semua tanggal 20 sudah masuk.
Diinstruksikan, cuman Saya belum cek, mohon maaf sebelumnya. Bapak belum ngecek?
Tolong dicek setelah ini, Pak, ya.
Kalau misalnya, ya terima kasih Pak. Kalau sudah seperti ini saya yakin bahwa uang saku lancar lah.
Tolong habis ini cek, Pak, ya. Dicek. Terima kasih, Pak. Ya, atletnya mana atletnya?
Atlet polo air. Ya, Pak. Halo, Mas siapa ini, Mas? Aditya, Pak. Mas Adityo. Sebelah kanannya siapa?
Iya. Dinda. Dinda apa? Atlet? Iya, atlet loncat indah. Oh, loncat indah.
Apa rencana untuk Asian Games ini, apa yang akan kalian berikan?
Untuk negara. Kita usahakan yang terbaik, Pak. Insya Allah. Jadi semua pasti bicara yang terbaik.
Apa kira-kira, Mas? Medali, medali. Medalinya Kita selalu berjuang, kita selalu usahakan untuk emas untuk Indonesia. Alhamdulillah. Terima kasih.
Semangat berkobar itu yang paling penting itu.
Terima kasih, terima kasih. Selamat berpelatnas ya. Semangat terus. Ya, makasih Pak. Terima kasih. Assalamualaikum.
Posko. Di BLA, di BLA.